Seekor ular jenis sanca kembang berukuran 5 meter ditemukan sedang melilit di atas batang pohon angsana di pinggir Jalan Pluit Karang Utara, Penjaringan, Jakarta Utara, Senin siang.
Warga yang melihat langsung meminta pertolongan petugas pemadam kebakaran Muara Karang, Jakarta Utara untuk melakukan evakuasi ular.
Menggunakan tangga dan alat tongkat penjepit ular, petugas berhasil mengevakuasi ular liar ini dari atas pohon.
Ular sanca kembang ini kemudian dibawa ke kantor pemadam kebakaran Muara Karang sebelum nantinya akan diserahkan kepada komunitas pencinta binatang. Tim Liputan.